Peneliti dari Universitas Papua memastikan kerusakan terumbu karang di Pulau Gam di Distrik Meosmansar, Kabupaten Raja Ampat, Papua Barat.
Luasnya diperkirakan mencapai 13.533 meter persegi atau 1,3 hektar.
Kandasnya kapal pesiar Inggris MV Caledonian Sky di salah satu lokasi terumbu karang di Kabupaten Raja Ampat, Papua Barat.
Berdampak pada kerusakan terumbu karang.
Di lokasi tersebut terdapat 8 genus terumbu karang yang rusak dengan jenis berupa bongkahan dan pecahan dari beberapa genus dan juga atau jenis karang.
Perlu waktu minimal 200 tahun untuk memulihkan kembali kondisi terumbu karang seperti semula.
Peneliti sekaligus dosen Universitas Papua Unipa Ricardo F. Tapilatu.
Memastikan dari hasil pelacakan GPS yang dilakukan di sekitar lokasi terumbu karang yang rusak.
Diperkirakan mencapai 13.533 meter persegi atau 1,3 hektar.
Itu 13.533 meter persegi. Kemudian coba kita pakai reference dari Filipina dan Palau.
Itu mereka menghitungnya antara 800 sampai 1.200 US dollar.
Tapi itu referensi ya, kita perlu untuk pertimbangan di Raja Ampat.
Itu karena memang dia merupakan epicentrum marine biodiversity dunia. Ya.
Di tropis yang paling besar saat ini adalah di Raja.
Pemerintah sedang melakukan penelitian guna mendalami tragedi kapal MV Caledonian Sky.
Yang menabrak terumbu karang di kawasan perairan Pulau Rei, Raja Ampat, Papua Barat.
Dan langkah ini ditempuh juga sebagai upaya untuk mendapatkan kejelasan.
Kasus serta pertanggungjawaban dari pihak kapal mengenai tragedi tersebut.
Memang kelemahan kita mungkin di daerah ada kasus seperti itu tidak cepat.
Harusnya kan ditahan dulu atau bagaimana.
Satu, yang kedua kemarin saya dengar lagi laporan itu waktu melepaskan dari kandas sekarang itu.
Nariknya salah lagi, sehingga tambah rusak karangnya.
Harusnya mungkin tidak ke depan, mesti ke belakang atau sebagainya lah.
Identifikasi lapangannya harus dilakukan karena kita harus menaksir kerugian berapa.
Saya terus pesen lagi dokumen-dokumen administratif karena kan itu kan kapalnya nabrak.
Terus abis nabrak kan kesangkut ya, terus ditarik pakai takbut keluar.
Nah, begitu keluar rupanya udah bikin berita acara, berita acara.
Tapi memang kurang lengkap, kurang bermeterai dan lain-lain.
Tetapi gini, ada alasan juga itu dilepaskan dan kemarin siang dia sudah di Filipina kapalnya.
Nah, jadi udah ketahuan tapi agensinya apanya segala macam.